Kita kembali ke Jakarta, selama Maret 2019 polisi telah menilang ratusan pengendara motor yang mengemudi sambil merokok.
Aturan ini sebagai tindak lanjut peraturan Menteri Perhubungan tentang larangan merokok sambil mengendarai motor yang dikeluarkan pada 11 Maret lalu.
Anda merokok sambil mengendarai motor? Hati-hati loh, kini polisi tak segan-segan akan menilang Anda.
Berdasarkan Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 12 Tahun 2019, larangan merokok sambil mengendarai motor tertuang dalam pasal 6 poin C bab 2 yang berbunyi,
Pengemudi dilarang merokok dalam melakukan aktivitas lain yang mengganggu konsentrasi ketika sedang mengendarai motor.
Aturan ini semakin mempertegas Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Yang mana merokok sambil berkendara dikategorikan sebagai
Sebagai aktivitas yang mengganggu konsentrasi.
Sehingga dalam penilangan, polisi menggunakan pasal 283 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2000.
Selama Maret 2019, Ditlantas Polda Metro Jaya telah menilang 652 pengemudi yang melanggar pasal 283 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan.
Angka ini termasuk bagi mereka yang kedapatan merokok.
Bagi yang melanggar, ancamannya tidak main-main loh.
Denda bisa Rp750.000 atau penjara 3 bulan.
Lantas bagaimana masyarakat menanggapi aturan ini?
Maksudnya mengganggu orang lain juga kan asapnya.
Terus juga nggak safety dalam berkendaraan.
Oh, sambil ngerokok, membahayakan, Pak.
Membahayakan diri sendiri.
Polusi ya, kita juga kan terganggu gitu loh maksudnya.
Tapi so far sih nggak setuju.
Meski sebagian besar mendukung aturan ini, namun masih banyak yang merokok sambil berkendara.
Aturan ini dibuat sebagai imbauan untuk berkendara secara wajar dan penuh konsentrasi.
Tujuannya demi menjaga keselamatan pengendara juga loh.
Roni Satria, Angga Cita Kesuma, Jakarta.